Rena kenapa menangis?
Nino udah gak nerima aku kembali.
Bahkan mama papa juga udah gak percaya lagi sama aku kan.
Jauh di dalam hati mama sama papa gak percaya sama aku kan?
Udah, sekarang lebih baik kamu istirahat ya.
Ya Allah, Elsa.
Karena memang Papa nggak percaya sama kamu.
Karena selama ini kamu memang sering ingkar janji dan mengulang-ulang kesalahan kamu, nak.
tapi papa berhati hati
Berharap semoga kali ini janji kamu benar-benar nyata, Nak.
Pasti jam segini Sal masih ada di kantor.
Karena dia tuh gak mungkin keluar dari jam kantor kalau bukan karena urusan mendesak.
Dan pasti password unit penthouse Salon di sini sama kayak password yang ada di Sydney.
bahwa apartemen ini
Khas banget baunya Sal.
Kita udah pacaran lama banget.
Sampai aku tuh kenal banget loh sama kamu.
Wangi parfum kamu aja masih sama.
Sienna.
Jangan kebanyakan mikir.
Sekarang aku harus siapin dinner.
Yang spesial buat aku dan Sal.
Dan aku harus siapin.
Sesuatu yang enak banget.
Kondisi kamu kan belum baik, nak.
Aku cuma cari kesibukan aja.
Biar pikiran aku gak ke mana-mana.
Jadi ya aku masak aja.
Buat makan malam kita.
Kali ini Elsa benar-benar mau bertobat.
Gak akan ingkar janji lagi deh.
Ya udah mama bantuin ya.
Gak usah, gak usah.
mama duduk aja ya
Mama duduk aja.
Biar aku siapin semuanya.
Ya nggak apa-apa juga sih bantuin aku.
Ya enggak dong.
Ya udah makanya biar aku aja yang masak.
Mama tunggu aja di meja makan.
Papa juga ya.
Oke, makasih ya.
Makanan pas mama.

Kamar.
Lagi ada masalah di kantor ya?
Ada yang kamu pikirin?
Ada yang kamu pikirin?
Mama dari tadi nanya kok kamu diem aja.
Gak ada maksud nyuekin mama kok. Terus?
Terus ada apa?
Bilang dong ke mama ada apa.
Gak ada apa-apa sih.
Cuman ya tadi.
Iseng sih, Ma, aku.
Nggak nunggu juga.
Siapa tahu bisa ngeliat Rena dari mobil.
Lagi main deket pagar atau apa gitu.
Pengen tahu kondisi Rena gimana.
Malah dicegat sama Mirna.
Tujuannya sama.
Nggak ngizinin aku buat deket deket situ.
Mama sih bukan nyalahin kamu ya.
Cuma menurut mama.
Apa yang kamu lakukan tuh.
Kamu kan tahu keadaan di sana sekarang gimana.
Mereka lagi pada emosi.
Ya, apalagi Mirna.
Pasti dia marah lah sama kamu.
Kan gara-gara kamu akhirnya dipecat sama Andin.
Aduh, harusnya nggak kayak gitu lah sayang.
ya aku juga gak dengerin kamu
ya aku juga gak dengerin kamu
Put.
Nunggu depan situ.
Itu cuma lewat aja.
Coba untuk hubungin Sal.
Buat cari tahu.
Aku ngeliat Rena dari jauh.
Tapi Sal juga memberatkan.
Masih ngeliat kondisi Andin.
Ya, no, menurut mama.
Semua orang sekarang kan.
Akan berpikir seperti itu.
Setelah kejadian kemarin.
Itu berat loh, No.
Kemarin tuh berat sekali.
Buat keluarganya Andin.
Buat kita semua.
Tadi kan ada kurir dari kantor kamu datang.
Katanya dia udah chat kamu.
Tapi nggak dijawab-jawab.
Padahal mereka butuh filenya buat besok.
Jangan, jangan, udah gak apa-apa.
Itu kan urgent.
Makanya disampein ke.
Ma, udah jangan dimarahin dong.
Mereka bener kok nganterin gitu ke sini.
Lagi gak fokus.
Mama ingin sekali.
Membantu menyelesaikan masalah kamu, no.
Tapi mama sendiri nggak tahu caranya.
Seandainya papa masih berada di sini.
Ini air putih angetnya buat Mas Al.
Terima kasih banyak, Ki.
Udah nyampe, Ren?
Karena udah lama gak ketemu ya.
Ke sini diminta sama Pak Sal.
Mas Randy-nya nggak ditawarin minum juga.
Gak apa-apa, minum punya saya aja deh.
Enggak mas ya.
Mas, Kiki ambilin ke dapur ya, Mas.
Sebentar, Bu.
Hai, Randy baru datang.
Tadi disuruh ambil minum kan?
Iya ya Ibu, sebentar ya mas-masnya Kiki.
Bentar ya, Mas. Ya.
Aduh, untung udah lama kerja sama saya.
Kalau enggak ya ampun udah tak cimit.
oh iya bu saya dateng sini

Karena diminta sama Pak Sal untuk berdiskusi tentang perusahaan.
Tadi Sal juga cerita kok.
Tante pengen lihat aja kalian.
Tante harus ada di sini.
Jadi kalau misalnya kami udah membahasnya terlalu jauh.
Gimana pun kan saya masih mempelajari perusahaan ini, Tante.
Enggak, karena tante kangen juga sih ngeliat.
Kalau dulu kan tante suka ngeliat.

Sebenarnya ini, Tante.
Yang mau saya bahas duluan tuh adalah.
Beberapa waktu yang lalu saya udah minta.
Third party untuk audit perusahaan keseluruhan.
Baik itu mulai dari stok opnam,
Terus juga dari segi keuangannya.
Terus kita lagi punya kekuatan promo di.
Nah, setelah disesuaikan kemarin.
Ya, memang bayar auditornya.
Kalau semuanya udah berjalan.
Apalagi kalau misalnya.
Company udah mulai profit.
Jam makan malam loh.
Nanti makanannya keburu dingin.
Atau gini aja, kita sholat maghrib dulu, habis itu baru makan bareng.
Tapi aku.
Habis maghrib mau langsung ke Coffee City loh.
Ada yang mesti aku kerjain di sana.
Kok tumben?
Biasanya kamu malah gak pernah mau.
Ya cari kesibukan aja.
Ya aku kerja di tempat papa aja.
Kan kerjaan aku based on callingan, jadi ya.
Aku kerja aja di cafe papa.
Izinin aku ya, Pak.
Dengan seperti ini.
Gue bisa sering keluar dan bertemu Ricky di dekat kafe.
Sebenarnya kangen banget.
Mama boleh masuk?
Boleh dong, Ma, masuk masuk.
Gak usah, mama berdiri aja.
Mama mau minta maaf ya sama kamu.
Selama ini kesannya mama tuh gak belain kamu, gak bantuin kamu.
Padahal sebenarnya mama tuh.
Bener-bener dukung kamu.
Gak perlu ngomong gitu, Ma.
Aku udah tahu kok.
Mama tenang aja pokoknya ya.
Kalau kamu perlu apa-apa, kamu bilang ke mama ya.
Pasti mama bantuin ya.
Nelfon pengacara aku, Ma.
Seperti apa soal perceraian.
Maaf saya telepon mendadak.
Saya mau tahu progres.
Perceraian saya dengan.
Harusnya hari ini atau besok, Pak Nino.
Karena surat panggilan pertama sudah dikirimkan ke Bu Elsa.
Begitu juga dengan Pak Nino.
Saya kok belum dapat ya?
Nah, itu saya kurang tahu, Pak.
Panggilan pertama itu untuk mediasi.
Dan sampai besok kalau nggak ada.
Follow up ke pengadilan.
Pak Nino siap-siap.
Panggilan itu sudah terima ya, Pak?
Saya nggak mau ada mediasi.
Tapi Pak, itu prosedur yang harus dilewatin.
Tapi kalau Pak Nino ingin bercerai.
Itu masih bisa, Pak.
Saya pokoknya ingin bercerai secara agama maupun negara.
Baik, Pak, kalau gitu.
Ini kan kemarin kamu udah ngirim grafiknya nih, lumayan komplit kan.
Yang cukup menarik.
Perhatian saya tuh ini nih soal Maharatu nih.
Kalau saya perhatikan dari grafik.
Lagi menurun ya, Ren?
Iya betul, Pak.
Memang awalnya tuh selisih dari.
Tidak juga, Pak.
Malah semakin jauh, Pak.
Bahkan semakin jauh dari kompetitor kita.
Dan produk terakhir yang kita launching itu.
Kurang diterima oleh masyarakat.
Apa yang salah ya?
Ini sih sebenarnya.
Kita harus coba evaluasi mulai dari awal lagi nih.
Kita cek terus juga.
Kemarin di launching itu saya juga butuh tahu tuh produknya apa.
Karena saya juga sempat iseng tuh, Ren.
Ya, soal produknya Maharatu terus.
Banyak yang membanding-bandingkan dengan.
Produk kompetitor tadi.
Produknya menurut saya oke, tinggal caranya aja mungkin.
Cara kita masuk ke marketnya aja.
Kita bikin strategi baru.
Gimana supaya Maharatu ini bisa kita dongkrak kembali?
Bisa kita majukan lagi.
At least sekarang ini.
Jangan sampai lebih turun.
Kalau lebih turun bahaya, nggak bisa.
Pelan-pelan naik, naik, naik, naik.
Akhirnya bisa kembali bersaing.
Ya. Ya, betul, Pak. Oke.
Memang kita tuh sangat butuh dengan.
Permisi, mas-mas gantengnya Kiki. Hai Ki.
Kan habis ini mau makan malam.
Nah, Mas Al sama Mas Randy mau disiapin makanan apa?
Nih kalau pilihannya ya.
Kalau sup ada sup ayam.
Ada sup tahu.
Terus kalau lauknya itu ada.
Sapi lada hitam.
Terus ada ayam goreng mentega.
Terus ada ayam bumbu kecap.
Terus nanti kalau gorengannya itu ada tempe mendoan.
Terus tahu goreng.
Terus habis itu ada perkedel jagung.
Terus habis itu kalau minumannya itu ada.
Bentar tadi tuh Kiki nyiapin apa ya?
Askaranya udah bangun tuh.
Ditengok dulu, Ki.
Ke sana dulu ya, Mas.
Ya udah Kiki berangkat ya, Mas, ya.
Ih, ya ampun.
Baru bangun kok teriak-teriak.
Miss Kiki sampai kedengeran loh, sampai ruang tamu loh.
Kenapa Dede Askara?
Kok teriak-teriak?
Eh, ada kakak.
Tuh, tuh, Dek, mana kakak?
Kakak bawa apa tuh?
Kakak Rena mau main sama Dede Askara ya?
Oh, itu tuh, Dek, Dek, kakak mau main sama Dedek tuh, mau main sama Cookies.
Dede Askara mau main gak sama kakak?
Aduh, seneng deh akhirnya Rena udah mau keluar kamarnya sendiri.
Dede Askara ganteng, Miss Kiki cantik, iya.
Miss Kiki nggak cantik maksudnya?
Bukan itu maksudnya Miss Kiki.
Terus kenapa dong Rena ngeliatin Miss Kiki?
Aduh, kok Reina tahu?
Badannya anget, cuma mama udah minum obat kok, udah pasti habis ini mama udah sehat lagi.
Aduh Reina, Miss Kiki kan gak siap ini buat jawab pertanyaan dari anak kritis kayak Reina.
Kenapa sayang? Aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, kok Reina jadi nangis? Enggak kok, Mama enggak sakit gara-gara Reina.
Ya, pokoknya sekarang kita harus bikin.
Formulasinya dulu, Ren.
Gak usah aneh-aneh.
Dan memang sebetulnya.
Kegagalan produk kita ini bukan semata mata dari produknya, Pak.
Dari brand ambasador kita yang.
Terkena kasus, Pak.
Artinya image dari si brand ambassador ini.
Ikut membawa jelek image dari si brand dan produk gitu. Ya, betul.
Kita coba cari ambasador yang baru.
Pelan-pelan kriterianya juga harus.
Harus yang sesuai.
Ya, saya dan Bu Andin sudah membahas soal ini sebelumnya, Pak.
Dan memang kita sudah mendapatkan beberapa kandidatnya.
Jadi mungkin nanti.
Bagus dong, bagus dong kalau udah sampai di tahap itu. Bagus, bagus, bagus.
Hah, Rena nangis kenapa?
Dari tadi nanyain Kiki.
Yaudah kalau gitu.
Cek dulu Rena ya.
Bentar ya Ren, nanti kita lanjut lagi.
Mas Rena di kamarnya Askara ya.
Oh, di kamar sekarang?
Gak pengen gendong Askara?
Kangen kan digendong sama Om Randy?
Iya, oh mau, mau.
Mau digendong, mau digendong. Nah, gitu.
Lihat laptop.
Kita arahin ke sini ya.
Mobil siapa ini?
Rena kenapa menangis?
Mama sakit gara-gara aku.
Hmm, Om Sal tahu.
Rena jadi gak enak hati ya.
Mama marah gak, Om?
Mama tuh gak marah.
Cuma sedih sedikit.
Aku gak mau mama sedih, Om.
Aku juga gak mau mama sakit.
Iya, Om Sal paham.
Memang lagi sedih, memang lagi sakit.
Sedikit, tapi itu semua bukan karena Rena.
Mama tahu. Rena ini sebetulnya.
Halus. Tapi dia belum berani menunjukkan.
Bukannya ke Andin secara langsung.
Aja. Ya udah, kalau gitu nanti kita cari cara gimana supaya Rena bisa lihat Mama.
Tapi mama Andinnya nggak tahu kalau Rena lagi ngeliatin dia.
Sama besok kalau Om Sal ajakin Rena jalan-jalan, mau nggak?
Tapi sebelum itu mampir dulu ke kantornya Om Sal.
Biar Rena nggak cuma di rumah terus, dia juga butuh refreshing.
Semoga aja besok nggak ada meeting mendadak.
Hapus dulu air matanya.
Sini. Ayo. Assalamualaikum.
Selamat malam semuanya.
Nah.
Pak Thomas sudah ngasih tahu saya bahwa segala sesuatunya pada saat saya nggak ada kemarin semuanya lancar.
Tapi saya mau tanya semuanya yang ada di sini.
Apa ada yang perlu dibicarakan atau semuanya lancar-lancar aja?
Alhamdulillah baik dan lancar sampai saat ini, Pak.
Alhamdulillah kalau gitu ya.
Pokoknya kalau ada apa-apa langsung telepon saya aja ya.
Persediaan kopi atau ada yang kurang atau pengiriman, kasih tahu saya ya.
Bu. Ya. Pah, aku boleh nggak belajar ngelola kafe?
Ya boleh aja.
Tapi apa kamu nggak kerepotan nanti kamu belajar mengelola kafe, model juga.
Itu kan dua hal yang beda.
Waktunya ada nggak?
Untuk saat ini sih ada, Pak.
Kan semenjak aku keluar dari penjara, aku udah jarang dapat callingan.
Seandainya dapat tawaran juga itu harus casting dulu.
Pokoknya dari awal gitu loh, Pa.
Jadi ya lumayan nganggur.
Daripada aku nganggur, banyak pikiran, mending aku ngelola kafe.
Pokoknya mau papa harus mau terima gue di cafe ini.
Karena kalau gue di rumah terus, gue makin gak bisa bergerak.
Semuanya udah selesai.
Tapi kok belum ada tanda-tanda Sal pulang ya?
Mendingan aku beres-beres dulu, terus aku mandi.
Nanti kalau semuanya udah siap, baru deh aku cek Sal ada di mana.
Ya harusnya sih nanti dia udah nyampe ya.
Paling dia kena macet.
Aduh, kalau nanti kita dinner berdua pasti akan romantis banget.
Karena semuanya aku yang masak sendiri.
Baru habis itu aku bisa langsung ke hotel.
Karena aku capek banget, I'm so exhausted.
Mah, ini beneran Elsa mau ngelola kafe?
Beneran ya kayaknya. Papa lihat.
Itu Elsa udah langsung belajar cara bikin kopi.
Yakin Elsa bakal serius, Ma.
Ya insya Allah sih yakin.
Tapi tetap kita harus awasin.
Mudah-mudahan aja memang kali ini niatannya Elsa itu emang benar.
Mah, ini aku bikin kopi buat papa sama mama.
Tadi aku diajarin sama baristanya.
Ini kamu yang bikin? Cobain.
Nanti aku minta komennya.
Mama gak terlalu jago sih, tapi ini enak. Papa yang lebih ngerti pasti.
Aku jadi semangat deh. Kalau besok aku ke sini lagi boleh nggak?
Aku mau belajar banyak di sini.
Boleh ya? Boleh dong, Pa, please.
Ma, percaya sama aku ya, aku mau belajar di sini.
Biar papa sama mama gak marah-marah lagi ngeliatin aku di rumah.